Dua perempuan Indonesia saat ini dalam upaya melakukan pendakian di tujuh puncak tertinggi di tujuh benua.
Saat ini mereka dalam pendakian menuju gunung ekstrim ke-6 Denali di Alaska.
Francisca Dimitri dan Matilda Dwi, mahasiswi Universitas Katolik Parahyangan telah menggapai 5 gunung.
Yaitu Gunung Carstensz Pyramid, Gunung Elbrus, Gunung Kilimanjaro, Gunung Aconcagua, dan Gunung Vinson Massif dari rangkaian Seven Summit dunia.
Jika sukses, kedua perempuan ini akan menjadi perempuan Indonesia pertama yang mendaki 7 puncak tertinggi di dunia.
Dan hari ini Francisca dan Matilda berangkat menuju Gunung Denali, 6.190 meter di atas permukaan laut di Alaska.
Mereka diperkirakan memerlukan waktu 22 hari pendakian dengan total beban sekitar 40 kg per orang.
Kadang mimpi cukup sebatas angan.
Ufuk subuh. Kabur.